Cacing tanah yang dianggap menggelikan bagi sebagian orang ternyata bisa mendatangkan keuntungan.
Di balik bentuknya yang menjijikan, cacing ternyata memiliki banyak manfaat.
Lewat budidaya cacing tanah, seorang pria di Tuban dapat meraup keuntungan hingga jutaan rupiah.
Memanfaatkan bekas kolam lele yang sudah tak terpakai, Warsidi memulai usahanya dengan bibit cacing tanah sebanyak 35 kg.
Sementara itu, untuk media hidup cacing, Warsidi menggunakan serbuk jamur bekas sebagai pengganti tanah.
Cara membudidayakan cacing ini cukup mudah.
Bibit cacing dipelihara menggunakan media papan kecil.
setelah tumbuh dewasa cacing akan berubah menjadi cacing yang lebih mudah
Dipindahkan ke tempat lebih luas, yaitu kolam lele yang telah diisi serbuk jamur.
Selanjutnya cacing dewasa akan bertelur dan menghasilkan anakan sehingga tidak perlu membeli bibit cacing lagi.
Untuk perawatannya, cacing tanah cukup disemprot air setiap pagi dan diberi makan ampas tahu hingga panen atau selama 2 bulan.
Hasilnya, saat panen Warsidi bisa mendapatkan cacing tanah mencapai tiga kali lipat jumlah bibit yang ditebar.
Jadi jika menggunakan 35 kg bibit, maka hasil panen mencapai kisaran 105 kg. Kegunaannya untuk tempat pemancingan, untuk pakan peternak-peternak.
jika menggunakan tiga puluh lima kg bibit maka hasil panen mencapai kisaran satu ratus lima kg
Untuk pemasaran, tingginya permintaan cacing untuk pakan ternak dan bahan baku industri kosmetik serta farmasi membuat para tengkulak jemput bola.
Dengan harga jual Rp50.000 per kilogramnya, Warsidi bisa meraup omset.
Mencapai 5 juta rupiah sekali panen.
Dion Fajar Arianto, Tuban.